Lagian kan aku gak kenal sama orang ini.
Aku juga nggak tahu ini nomor siapa.
Tiba-tiba dia WA aku.
Dan itu sih gak penting.
Dan kalau emang penting banget kan pasti ditelepon sama dia.
Kalau memang penting banget, dia pasti nelfon kamu lagi.
Udah, sekarang mau nambah apa lagi?
Reva mau nambah nih.
Enggak, Pi, udah kenyang banget nih. Tuh, perut nih.
Udah, kamu udah kenyang? Boy?
Pi, semoga aja kita punya banyak kesempatan ya buat kayak gini lagi.
Udah kalau gitu Boy mau ke sana dulu.
Aduh, Adriana sampai sekarang keberadaannya nggak tahu ada di mana.
Nyari ke siapa lagi aku, Tuhan.
Yuni, Yuni, eh udah ditelepon tadi.
Kata Yuni belum sampai rumahnya.
Polisi nggak mungkin, B nggak mungkin juga.
Polisi yang udah gak mungkin dan B adalah Boy.
Boynya masih lama ya, Pi ya?
Papi kan udah bilang angkat dulu, kali aja teleponnya penting.
Mungkin dari mamanya.
Nomor gak dikenal, Pi.
Boynya lagi ke belakang.
Hah? Ini sih suaranya si Reva.
suara si reva
Enggak, Pi. Teleponnya langsung ditutup gitu aja.
Kayaknya suaranya Reva akan.
Si anak nakal yang malah.
Aduh, gimana caranya?
Tapi sebelahnya ada Reva.
Bahaya nih kalau ketahuan.
Biar nggak ketahuan si anak macan.
Ya percaya nggak kalau kita ngibulin dia?
Kayaknya sih Rey percaya deh sama aku.
Tapi aku jadi gak enak sih sama kamu.
Jadi ya gitu.
Lagian kan kamu tahu ini ide aku juga.
Untuk hubungan kita juga.
Oh iya, tapi sebelumnya gini.
Kita jangan sering ketemu dulu.
Jangan sering jalan bareng dulu.
Maksud aku kalau misalnya kita mau jalan gitu.
Kita jalan masing-masing terus ketemu di tempat tujuan.
Apa pun itu yang penting bisa ketemu sama kamu.
Jadi aman ya semuanya ya?
Tadi ada yang nelfon kamu tuh.
Terus karena HP kamu bunyi bunyi terus.
Dan tamunya juga belum balik-balik.
Akhirnya aku angkat aja.
Suaranya kayaknya orangnya panik gitu deh.
Aku gak tahu deh.
Jadi gak ada namanya.
Terus pas aku angkat.
Udah gitu aja.
Iya, ya aku juga nggak tahu persis sih.
Soalnya abis aku kasih tahu.
Kalau kamu lagi ada di belakang.
Langsung dimatiin gitu aja sama dia.
Ya bisa aja dia penipu gitu.
Ya, karena banyak sekali kejadian.
Anak buah papi.
Anak buah Om di kantor pernah ada yang kena.
Iya sih, Pi, bisa aja.
Cuma alangkah lebih baiknya kalau Boy ngecek dulu deh.
Siapa tahu saudara atau mungkin penting kali.
Coba kamu telepon balik aja Boy.
Kalau bisa, tolong hubungin tante sekarang juga, penting.
Kok gak jadi nelfon?
Lagian kan aku gak kenal sama orang ini.
Aku juga nggak tahu ini nomor siapa.
Tiba-tiba dia WA aku.
Dan itu sih gak penting.
Dan kalau emang penting banget kan pasti ditelepon sama dia.
Kalau memang penting banget, dia pasti nelfon kamu lagi.
Udah, sekarang mau nambah apa lagi?
Ayo. Reva mau nambah nih.
Enggak, Pi, udah kenyang banget nih. Tuh, lapar tuh. Udah, kamu udah kenyang?
tuh mumpur tuh

Udah, tolong. Saya minta bill.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Duduk.
Kenapa berdiri ini teh? Hah?
Saya cuma mau pindah duduk aja.
Biar Abah lebih enak ngobrolnya di sini sama ibu lebih luasa.
Jadi tidak enak saya sama si Nadia.
Eh, udah duduk aja lah. Nggak apa-apa.
Jadi kalau misalnya Abah nakal tinggal saya lempar pakai garpu.
Ya tuh tenang aja Nadia, aman.
Apalagi sebentar lagi kan kita mau meresmikan.
Kamu gak usah khawatir kalau kita kan sah berduaan.
Kalau udah sah saya sikutnya.
Sepertinya sudah tidak tahan ini teh udah.
Udah capek ya jadi nyamuk.
Nganterin si Teteh berduaan terus sama saya.
Kok, Bah, Bu, saya mah seneng kok.
Yaudah ya Bu, Bah, saya pindah dulu ya.
Ya, makasih atas perhatiannya.
Ya itu.
Abah udah makan.
Bagaimana ini teh manis?
Kapan baiknya kita.
Naik ke pelaminan.
Jadi gini ya, Kang Abah.
Sebelum Ramadan ya.
Kira-kira 2 minggu lagi lah.
2 minggu pisan.
Kan sudah mau Ramadan.
Iya, kan lebih bagus Akang Abah.
Berarti nanti kita bisa puasa berdua.
Kemudian tarawih, Lebaran juga.
Ya kan? Udah jadi suami istri.
Alhamdulillah ya kebayang.
Saya mah ini dua-duaan.
Mudah-mudahan saya juga udah dapat rezeki.
Yang itu sih nggak usah dipikirin, Akang Abah.
Nggak usah rame rame.
Yang sederhana aja.
Yang penting setelah nikah itu apa?
Jangan sampai setelah kita nikah malah ninggalin utang.
Nauzubillah min zalik.
Itu jangan sampai, saya mah tidak mau utang.
Nah, sekarang yang kita harus pikirin.
Setelah menikah bagaimana?
Nanti Akang Abah tinggal sama saya aja ya.
Soalnya kan di rumahnya Kang Abah.

Saya nggak enak, nggak leluasa. Terus nanti Neng juga diajak pindah ke rumah saya.
Kasian kan kalau Neng ditinggal sendirian.
Satuju pisan eta mah teh.
Saya sudah pikirkan secepat kilat barusan.
Si Neng teh butuh.
Pisan perhatian dari seorang ibu.

Tidak bisa memberikan itu.
100% sentuhan teteh manis teh.
Selembut ulat sutra.
Lembut sih lembut.
Tapi ulatnya nggak usah dibawa-bawa.
Selembut sutra, bukan selembut ulat sutra.
Kirain suka dibilang gitu teh.
Akang Abah kan belum pesen.
Saya minum terus ya.
Apa pesan aja.
Waitress. Oh, waitress. Udah kenceng salah. Maaf.
Itu yang seperti ini.
Apalagi yang dicari ya?
Kalau bukan kebahagiaan hati.
Lebih baik dicintai kayak Bu Rengganis.